Udah buang sampahnya.
Jauh ya tempat sampahnya.
Soalnya tadi sampahnya sempat tumpah di jalan.
Eh, kena sial.
Sampahnya kena kamu.
Gue diomelin sama ajudannya Pak Lurah.
Kamu bawa apaan?
Mau dibuang ke mana, Pur?
Ke rumah lu.
Ya ke tempat sampah lah.
Humor kamu gak lucu, Pur.
Humor kamu juga gak lucu.
Mobil Cynthia kenapa ya Pak nggak mau nyala?
Ya nggak tahu, nggak bisa di starter.
Iya deh, Pa.
Terus gimana dong?
Cynthia kan gak tau nomor bengkel, Pa.
Bentar-bentar, Pak, ada orang rese nih.
Mobilnya mogok ya, Neng?
Boleh coba dibuka cupnya biar saya bantu periksa.
Saya Amin, mantan supir.
Oh, mantan supir. Emangnya bisa bantuin benerin?
Kalau cuma Aki aja mah bisa meren.
nah kita lihat bathroomnya dulu
I.
udah buang sampahnya
Jauh ya tempat sampahnya.
Soalnya tadi sampahnya sempat tumpah di jalan.
Eh, kena sial.
Sampahnya kena kamu.
Gue diomelin sama ajudannya Pak Lurah.
Terus pas lagi mau dibuang di lapangan.
Sama orang yang galak.
Akhirnya terpaksa gue buang sampahnya.
Di dekat kantor kecamatan.
Ya enggak dong.
Kamu udah lama di sini?
Sekalinya ada orang.
Yang nggak punya budget.
Buat beli es dawet.
Ada lagi yang mau gue bantu?
Aduh, udah selesai.
Ineke pengen istirahat.
Yaudah kalau gitu.
Nanti kalau kamu butuh apa apa lagi.
Seketika gue pasti datang.
Yaudah, kalau gitu gue pergi dulu ya.
Makasih, Mas Pur.
Kamu mau ke mana?
Masa aku jualan deket orang yang nggak mungkin beli?
Ini lowongan kerja.
Nah, kalau Mas mau langsung aja datang ke kantor.
Pria, pendidikan minimal SMU.
Maksimal 27 tahun.
Ini mah akinya soak, Neng.
Ya, terus gimana?
Harus beli yang baru dong.
Jangan beli yang baru.
Akinya disetrum aja di bengkel.
Terus gimana caranya kita ke bengkel?
Bisa meren saya bantu.
Saya butuh pertolongan.
Soal lowongan kerja.
Kerjaan apa, Kang?
Nanti saya kasih tahu ya.
Barusan temen saya.
Ajak aja temen yang lamar.
Dealer kami kan baru buka.
Jadi masih butuh beberapa salesman. Tenang.
Anterin saya ke bengkel.
ya udah ylu